Sampai kamu melakukan tes golongan darah ini, semuanya.
Bisa terbongkar. Kejadian kemarin kan di sana. Aku harus pastiin gantungan kunci.
Ibu nggak ada di sana. Coba sisiri daerah sekitar sini. Barangkali ada petunjuk lain yang
Bisa kita dapati. Baik, Pak. Jadi kemarin Bapak yang pertama.
Kali menemukan Pak Prabu. Betul, Pak. Aduh, kok jadi banyak.
Kondisi kayak gini? Bisa ceritakan sedikit kronologisnya? Ah, iya Pak. Kebetulan daerah sini memang sangat
Sepi sekali, Pak. Apalagi kalau malam hari. Dan kebetulan tadi pagi saya
Ada keperluan di sini. Dan tidak sengaja saya.
Lalu teriak minta tolong, Pak, dan orang-orang pun pada berkumpul. Oh ya, waktu saya periksa keadaan
Korban, saya melihat korban memegang sebuah gantungan kunci. Gantungan kunci? Jangan-jangan gantungan kunci rumahku. Gak lama datang seorang gadis dan seorang laki-laki. Gadis itu mengaku
Bahwa orang itu adalah ayahnya, Pak. Dan ketika korban dibawa pergi, gadis itu mengambil gantungan kunci itu dari tangan korban, Pak.
Itu aja yang saya ketahui, Pak. Astaga.
Jadi gantungan kunci itu sekarang di tangan Zahira.
Kerjasamanya. Sama-sama, Pak. Silakan.

Gantungan kunci itu sebelum Zahira memberikannya ke polisi.
Maaf, ternyata golongan darah Anda tidak cocok dengan golongan darah ayah Anda. Tapi cocok dengan golongan darah ibu Anda. Terus bagaimana, Dok? Saya
Sekali, transfusi darah tidak dapat dilakukan. Kalau begitu, segera kita panggilkan.
Melakukan tes yang sama.
Mana sih ah? Ini kan kalung Zahira dan gantungan kunci ini. Kenapa bisa jatuh ya? Terus
Zahira ke mana? Ah, mending gue simpan aja deh dulu. Siapa tahu aja berguna.
Sini. Mungkin ke sana. Oh, iya udah kita cari ke sana ya.
Tolong dorong kursi rodanya ke depan. Saya mau
Pulang naik kendaraan umum aja. Baik, Pak. Mari saya bantu. Aduh, di mana ya aku bisa nemuin Zahira? Aku harus bicara.
Sama Zahira soal gantungan kunci itu. Aku nggak.
Itu beda sama papa. Mesya malah miripnya sama mama.
Terus Zaira gimana? Dia cocok?
Anak tante, si Zahira itu tadi dicariin nggak ada.
Mungkin dia takut kali itu disuntik.
Zaira nggak ada.
Ya aku nggak tahu lah, Tante.
Keadaan begini bukannya nolongin papanya malah kabur.
Keterlaluan kamu tuh sama anak kamu sama aja.
Kak Malena, nggak mungkin dia kabur.
Buktinya mana Tante sekarang? Hah?
Dia nggak ada kan? Dia hilang gitu aja.
Biar saya telepon.
pakat hvor dia
Kok malah dimatiin?
istirahat mu sendiri